Informasi lain, artis Cathy Sharon Kamis sore mendatangi
Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu Polda Metro Jaya, Jakarta.
Ia melaporkan sejumlah akun media sosial yang menyebarkan foto.
Dan mengaitkan dirinya dengan praktik prostitusi online.
Beberapa hari terakhir, beberapa inisial nama selebritas Indonesia.
Dikaitkan dengan prostitusi online.
Cathy Sharon mengatakan namanya termasuk yang dihubung-hubungkan.
Dengan hal tersebut.
Beberapa akun media sosial bahkan memasang fotonya.
Dengan busana yang terbuka.
Menurut kuasa hukumnya, foto yang terpasang di sejumlah akun media sosial itu bukanlah tubuh kliennya. Ancaman dan pasal nanti kita melaporkan secara resmi hari ini ke Polda Metro Jaya dengan pencemaran nama baik melalui media elektronik dan atau mendistribusikan.
Konten asusila dan atau pornografi menggunakan pasal Undang-Undang ITE dan juga Undang-Undang tentang pornografi. Jadi secara resmi nanti kalau untuk
Pelakunya masih dalam proses penyelidikan.
Karena nanti biar yang menentukan adalah dari pihak penyidik. Di sini saya bukan seorang.
Artis atau public figure aja, tetapi saya juga seorang ibu, saya punya keluarga, saya punya orang tua, saya punya adik-adik, saya juga punya dua anak kecil yang sudah sekolah. Jadi saya sangat keberatan dengan berita yang sudah tersebar dan itu benar-benar mengganggu kehidupan sosial saya.
tapi saya juga seorang ibu
saya punya keluarga saya punya orang tua saya punya adik adik
saya juga punya dua anak kecil yang sudah sekolah
jadi saya sangat keberatan dengan berita yang sudah tersebar
dan itu benar benar mengganggu kehidupan sosial saya